Dan kami sudah menindaklanjutinya dengan meminta penjelasan dari Polda Jabar pada bulan Januari.
Apakah akan ada pendampingan, Pak, dari Komnas HAM kepada Saka Tatal? Kuasa hukum Saka ini bersama dengan tersangka lainnya.
Tiga orang pernah mengadukan ke Komnas HAM tahun 2016 bulan September.
Dan kami sudah menindaklanjutinya dengan meminta penjelasan dari Polda Jabar pada bulan Januari tahun 2000.
Nah, terkait dengan aduan mereka, pertama terbatasnya akses keluarga dan kuasa hukum untuk menemui para tersangka termasuk Sakal.
Yang kedua memang terkait dengan dugaan adanya penyiksaan ketika proses penyelidikan.
Nah, terhadap dua hal tersebut sebenarnya kami sudah menindaklanjuti.
Dan kami pada waktu itu menghormati proses hukum yang ada di Pengadilan Negeri Cirebon.
Kemudian Pengadilan Tinggi dan sampai Mahkamah Agung. Situ.
Nah, kami nggak bisa intervensi kan terhadap proses hukum, kecuali memang kami diminta pendapatnya oleh pengadilan.
Nah, kemudian ketika kasus ini viral, sebenarnya kami juga sudah.
Berkoordinasi dengan Polda Jabar.
Kami ingin minta keterangan informasi terkait tindak lanjut penanganan 3 DPO tersebut.
Nah, itu yang sedang kami dalami.
Oke, baik Pak. Untuk pengacara Saka Tatal ini kan bilang ya, waktu 2016 ini pernah menyurati Komnas HAM terkait hal ini gitu.
Apakah sudah dari Komnas HAM tuh?
Yang dilakukan Komnas HAM terkait laporan dari pengacara si Cakra Khan ini, Pak?
Tadi kami minta penjelasan dari Polda Jabar ya, terkait dengan dugaan adanya penyiksaan ketika proses penyidikan.
Penyelidikan waktu itu ya, kejadiannya bulan Agustus ya, sekitar awal segitu.
Kemudian kami mengumpulkan bukti-bukti waktu itu dari visum, minta keterangan segala macam gitu.
Itu yang sudah dilakukan. Tetapi itu sudah masuk pengadilan.
Sebelumnya juga Komnas HAM itu berarti pernah ya Pak mengirimi surat ke Polda?
Jabar terkait hal ini ya pada 2017.
Bulan Januari kami mengirimkan surat terkait permintaan keterangan atas aduan saudara kuasa hukumnya seperti itu.
Ibu Titin dan rekan-rekannya terkait tadi dugaan adanya penyiksaan, waktu proses penyelidikan dan penyidikan.
Kemudian juga terbatasnya akses keluarga dan kuasa hukum untuk menemui para tersangka termasuk Sakal.
Dan suratnya juga sudah kami tembuskan.
Dan kami cek memang sudah dikirimkan waktu itu bulan Januari kepada kuasa hukumnya.
Sudah ada balasankah Pak dari Polda Jabar terkait surat yang dilayangkan oleh Komnas HAM ini? Belum, kami.
Sudah cek di persuratan kami, di dokumen-dokumen kami, di kearsipan kami belum menemukan.
Gitu. Oke, Pak, terkait hal ini, langkah-langkah ke depan Komnas HAM apa Pak? Terkait Saka Tatal ini, langkah-langkah ke depannya yang akan dilakukan Komnas HAM.
Langkah ke depan, kami tentu mengawal proses penegakan hukumnya terhadap 3 DPO tersebut.
Kami harus memastikan, Komnas HAM harus memastikan bahwa prosesnya hukum yaitu adil, due process of law ya, sesuai dengan KUHAP.
Itu prinsip hak asasi manusia yang ingin kami kawal.
Dan juga kami koordinasi dengan Polda Jabar dan penyidik seperti itu. Oke. Ya. Pak Uli Parulian, terima kasih atas jawabannya. Sama-sama.

TV dan media streaming lainnya. Kompas TV,